Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet. Download Vision Plus.
Sebenarnya gue malas ketemu sama lo.
Tapi gara-gara kelakuan bodoh lo itu,
Akhirnya gue terpaksa nemenin lo di sini.
Masih tanya maksud gue apa?
Cabut tuntutan lo dari si Mike.
Dan biarin Mike itu bebas.
Aku suka sama Putri.
Saya akan.
Anda nggak bisa mempermainkan saya dan anak saya.
Sekarang kalau kamu adalah anak kandung saya. Harum harum semerbak.
Uang banyaknya, kalau banyak begini baunya jadi beda.
Mas, ini ada apa ya? Kok lapak saya dibongkar?
Mbak, kita ini cuma disuruh sama Bos Dewa.
Lagian ini lapak punya Bos Dewa kan?
Eh, memangnya Mbak ini siapa, ha?
Kalau misalkan Dewa emosi dan gak terima ini semua.
Siapa sih yang gak syok kalau ayahnya punya istri lagi dan punya anak lain?
Bagus, keren ini.
Rencanaku udah berhasil.
Buat Dewa betul-betul marah sama Putri.
Dan sekarang aku harus bisa jadikan Mia sebagai tunangan Dewa.
Sampai kapan pun, aku nggak akan biarkan perusahaan ini bangkrut.
Saatnya bikin pertunjukan.
Dia datang.
dia datang dia datang
Aduh, aduh, aduh.
dia datang dia datang
Aduh, aduh, ampun.
Ibu kenapa, Bu? Astagfirullahaladzim. Ibu ke rumah sakit yuk.
Putri, Putri, ibu senang banget kamu ada di sini, Putri.
Ibu takut kamu tadi kenapa-napa.
Bisa kayak gini sih, Bu?
Kita ke rumah sakit ya.
Gak.
Gak usah, gak usah, Putri.
Gak usah ke rumah sakit.
Kamu tahu, Putri?
Kamu lihat ini keadaan rumah berantakan.
Tadi mereka datang ke sini, Putri.
Mereka berantakin rumah.
Terus ibu didorong.
Ibu sampai kecakar juga tangan ibu nih.
Mereka ngancam ibu, Putri.
Mereka minta.
Mereka nuntut supaya kamu mencabut tuntutan terhadap Mike.
Mereka itu pasti orang-orang suruhan yang baik, Putri.
Kenapa sih Ibu tega banget ngelakuin ini semua ke ibu?
Sekarang gini aja, Putri.
Supaya keadaan kita juga gak tambah parah.
Supaya kita juga keadaannya aman, gak tambah celaka.
Sebaiknya kita ke kantor polisi sekarang.
Cabut tuntutan terhadap Mekut.
Putri juga udah capek sama ini semua.
Masalahnya nanti ya, Bu.
Nanti Putri cabut tuntutannya.
Mendingan sekarang kita obatin dulu luka ibu.
Gak usah.
Kamu percaya sama ibu ya.
Tangan ibu ini cuma apa ya, agak terkilir dan luka sedikit doang.
Yang paling penting adalah sekarang keselamatan kamu.
Ibu gak mau kamu kenapa-napa, Putri.
Kita menghadapi orang yang sangat berbahaya, Putri.
Kita ke kantor polisi.
Cabut tuntutan kamu terhadap Mike.
Ayo kita kantor polisi.
Kita cabut tuntutan mereka.
Karena saudari sudah mencabut tuntutannya atas saudara Mike.
Maka saudara Mike kami bebaskan.
Pulang yuk.
Oh, oh iya, yuk kita pulang.
Pak Polisi makasih ya.
Jangan pernah kamu ganggu lagi perempuan itu ya.
Jangan bikin masalah.
Papa udah capek ngurus.
jangan lupa untuk berlangganan
Justru gue akan pastiin kalau Putri milik gue.
Sebenarnya gue malas ketemu sama lo.
Tapi gara-gara kelakuan bodoh lo itu,
Akhirnya gue terpaksa nemenin lo di sini.
Masih tanya maksud gue apa?

Cabut tuntutan lo dari si Mike.
Dan biarin Mike itu bebas.
Aduh, ya pastilah dia cabut tuntutannya.
Dia udah minta uang Papa.
Dan dia tuh udah ngancem-ngancem Papa.
Hah, cewek modus.
Lo jangan ngomong sembarangan ya.
Saya itu nggak ambil uang dari keluarga Mbak kok.
Coba tanya lagi deh sama ibu lo.

Dewa pasti bakalan benci sama Putri.
Tahu nih cewek.
Rasa mau copot nih tangan.
Kita harus balikin uang Mike.
Au, au, au, au.
Sekarang Putri antar ke rumah Mike.
Kita nggak butuh, Bu, uangnya Mike.
Putri, omongan kamu gak yes bingit ya.
Gak butuh gimana sih, Putri?
Putri, please deh ya.
Kamu tuh gak usah.
Gak usah pikirin orang-orang kayak itu.
Hah? Ibu lakuin ini semua tuh demi kamu ya, Putri ya.
Supaya kamu itu nggak capek-capek cari uang.
Lagi pula ibu mau kita itu bisa hidup dengan tenang.
Tapi dengan ibu terima uang dari keluarga Mike.
Mereka jadi mikir macem macem, Bu, sama keluarga kita.
Kamu mau ngeliat ibu hidup sengsara gitu?
Kamu kan tahu sendiri ini tangan ibu sampai luka begini dan.
Lengan ibu tuh nyaris rasanya mau patah dipelintir sama mereka, Putri.
Terus kamu masih aja mau balikin uang ke mereka?
Putri, kamu tuh gak sayang sih.